Spaghetti dan es krim biasanya adalah dua jenis makanan yang disajikan tidak bersamaan.
Es krim untuk pencuci mulut, sedangkan spaghetti untuk makanan utama.
Tetapi di sebuah hotel di Surabaya, es krim dan spaghetti justru disajikan menjadi satu dengan berbagai variasi.
Menu makanan tidak biasa ini ternyata banyak penggemarnya.
Anda penasaran? Berikut liputannya.
Di tangan Hartono, chef sebuah hotel di kawasan Surabaya Selatan ini, es krim dan spaghetti bisa diubah menjadi makanan yang lezat.
Meski rasa spaghetti dan es krim terlihat kontras jika disatukan, keduanya bisa disajikan sebagai menu unik yang memanjakan lidah.
Cara membuatnya pun sangat mudah.
Pertama, siapkan spaghetti yang sudah direbus, kemudian tuangkan susu dan buah anggur merah serta kacang.
Terakhir, tuangkanlah gula.
Setelah itu aduk hingga merata dan tuangkan es krim di atasnya.
Kemudian es krim spaghetti pun siap disajikan.
Menurut Hartono, es krim spaghetti ini merupakan menu pembuka dan penutup yang sangat diandalkan bagi hotel ini.
Untuk hari ini kita gunakan sebagai es krim medianya dan es spaghetti, jadi bisa digunakan sebagai bahan makanan penutup dan makanan utama.
Nah, Anda tertarik dengan rasa dari kombinasi yang tidak biasa ini, es krim spaghetti?
Anda bisa datang ke salah satu hotel di Jalan Jemursari, Surabaya dengan merogoh kocek sekitar Rp25.000.
Anda sudah bisa menikmati lezatnya es krim spaghetti.
Muhammad Yanur Komarudin, Surabaya.